Kau bicara apa sama Arin?
Harusnya kamu itu mendukung Arin.
Saya tahu kamu dan Arin itu bekerja sama untuk menjauhkan Rifki.
Ra, jawab, Ra.
Jangan pernah lo desak Clara.
Lo mau percaya atau enggak sama gua, itu bukan urusan gua.
Tapi ini realita hidup yang lo harus hadapi.
Gue gak akan percaya omongan Vero kalau dia udah mau tunangan sama Rara.
Dan Rara udah dijodohin sama Vero.
Sampai Rara sendiri yang ngomong langsung ke gue.
Gue harus temuin Rara sekarang dan minta penjelasan sama dia.
Botol kecap itu.
Enggak, pendirian El nggak bakal pernah berubah. El nggak mau masuk TV, Bu.
Ya udah. Oh, jangan-jangan ini emang botol kecap yang mau ya? Oh iya, botol kecap sengaja.
Gak mau take down videonya El biar El terkenal. Biar El hidupnya gak tenang. Ya kan? Udah kebaca.
Sayang, kamu tuh jangan punya prasangka buruk sama si botol kecap. Kali aja emang dia lupa.
Sama passwordnya ya kan? Ibu belain botol kecap mulu. Anak ibu yang untuk botol kecap sih.
Ya kamu dong anak yang paling cantiknya ibu.
Makanya jangan belain dia terus.
Tapi sayang, botol kecap itu emang anaknya baik.
Beneran deh. Buktinya nih sayang saya, ibu tuh nggak tahu kenapa ibu lebih tenang kamu pergi.
Sama botol kecap dibandingkan sama cowok lain. Mendingan ibu sayang-sayang El daripada ngomongin.
Si botol kecap. Iya deh. Itu kan cuma pendapat. Gak ada.
Gak ada pendapat-pendapat.
Just relax, baby. Kamu gak usah tegang.
Mi, gimana aku mau bisa tenang, Mi? Aku tuh takut banget dibully satu sekolah. Kamu gak usah khawatir, selama ada mama.
Mami, gak ada yang berani bully.

Lo masih punya nyali ya buat datang ke sekolah.
tidak ada yang bisa dihukum
Mana sih ojolnya?
Opa Davin, sebenarnya Rara kangen dijemput Opa Davin.
Aigo, kenapa jadi Vero sih yang datang?
Rara kan lagi kangen sama Opa Davin.
Lo ngapain sih pagi-pagi datang sini?
Aku kan mau jemput kamu.
Kita bareng-bareng ke sekolahnya.
Mending lo berangkat duluan deh.
Udah mau sampai juga kok ojolnya.
Loh, ngapain kamu pesen ojol?
Kan ada aku.
Mendingan kamu berangkatnya bareng Vero aja.
Kalau kamu bisa bareng Vero, kenapa mesti naik ojol?
Rara tuh udah pesen ojol dari tadi.
Tuh, bapaknya juga udah mau sampai kok.
Terus nanti kalau Rara cancel, bapak drivernya marah.
Udah, kamu cancel aja ojolnya.
Kamu berangkat bareng Vero.
Ini kasihan Veronya.
Udah jauh-jauh jemput kamu loh.
Kalau begitu aku sama Rara berangkat duluan ya.
coba rara berangkat ya

terima kasih om
terima kasih om
terima kasih om
terima kasih om
Berangkat ya.
terima kasih om
Ya.
terima kasih om
Duluan ya. Ya, hati-hati. Permisi, Om.
El, ada yang mau kamu ceritain gak sama ibu pagi ini?
Ya kali aja kamu tadi malam mikirin si botol kecap.
Terus kamu berubah pikiran untuk terima tawaran masuk TV?
Gue gak suka banget sama itu ah.
Aku jadi ngamut nih pagi-pagi.
El, tapi kamu jangan marah ya sama si botol kecap.
Kasian loh dia.
Kalau kamu marah sama dia, dia tuh jadi gak tenang, stres.
Bawaannya marah-marah mulu.
Emang botol kecap ngomong kayak gitu ke ibu?
Apa jangan-jangan dia selalu bilang kamu itu bucin sama dia?
Eh, taunya dia sendiri yang bucin sama kamu ya, El.
Makanya Ibu jangan keseringan bawa dia makan ke sini, Bu.
Kan ujung-ujungnya ibu sering bercandain El kayak gini.
Jadi mirip kayak botol kecap.
Habis kamu kalau dibercandain lucu.
Itu kayaknya ojol di depan deh.
El depan dulu ya, Bu ya.
Ya udah mau berangkat ya.
Kau bicara apa sama Arin?
Harusnya kamu itu mendukung Arin.
Saya tahu kamu dan Arin itu bekerja sama untuk menjauhkan Rifki dari Michelle.
Lebih baik kamu itu mendukung Arin.
Supaya Arin bisa mendapatkan Rifki.
Dan akhirnya kamu pun mendapatkan Michelle.
Arin kenapa cerita ke maminya sih?
Kalau Arin sama gue kerja sama.
Aku minta maaf ya kalau aku punya.
Kamu. Kamu jangan diem aja dong.
Enggak.
aku sudah mencoba
Nggak?
Kamu naik ojol aja deh. Oh.
Ceritain sama bapak kamu.
kamu jangan diem aja dong rara
gue mau naik wajol aja deh
Aku bawa boneka kesukaan kamu nih.
Ini boneka kesukaan kamu kan?
Dan aku juga bawa photocard.
Kesukaan kamu photocard idol.
Dan ini Jimin BTS loh.
Kamu suka kan?
Lo tau dari mana gue suka boneka itu sama idol BTS itu?
Aku tahu dari papa kamu, makanya aku beli hadiah ini.
Ya, sebagai permintaan maaf aku ke kamu.
Itu photocard yang udah lama banget gue pengen.
Ambil nggak ya?
Sama gua. Sebaiknya gue sabar aja dulu deh.
Dan gak maksain Rara buat nerima permintaan maaf gue.
Nanti yang ada Rara malah marah dan ngamuk sama gue lagi.
Weh, mama e, mentang-mentang baru jadian toh. Wih.
Kasih tahu Farel, tempel terus.
Eh, garis kutu, lebih baik ale bawa borgol sekalian datang ke sekolah.
Supaya ale sama Nona Riva itu tidak bisa dilepas lagi toh.
Eh Nadif, lo jangan lupa dong, sportif.
Kawan, sportif tetap sportif.
Tapi ale sebagai beta punya kawan toh, harus penuhi ale punya kewajiban.
Setelah Ale memenangkan hati Nona Riva yang manis, cantik ini.
Kewajiban apa sih, Nadif?
Beta kasih tahu, mau?
Kewajiban memberikan pajak jadian.
Eh, Ale, udah lo tenang aja. Lo sekarang ke kantin, pesen semuanya.
Ini traktir atau pesan?
Kalau pesan beta tidak mau, kawan. Bisa jadi nanti ale yang suruh beta bayar.
Ale mau kasih tau apa muka begitu?
Mamae, dorang itu masih berani datang ke sekolah e.
Setelah jadi tersangka pencurian CCTV harddisk dan penyebaran hoax di sekolah ini.
Jadi yang curi harddisk CCTV sekolah itu?
Bukan lagi, mama eh.
Tuh, si Aldino juga baru dateng.
Kok bisa barengan gitu ya mereka?